Iya, pertemuan antara Ibu Mega dan Pak Prabowo tidak melulu diinterpretasikan sebagai satu pertemuan yang harus menghasilkan kesepakatan politik.
Untuk bisa bersama-sama di dalam pemerintahan yang jika nanti MK memutus Pak Prabowo adalah pemenang pemilu presiden.
Di mana PDI Perjuangan harus bergabung di dalam pemerintahan Presiden Prabowo kelak. Gitu.
Komunikasi kan jalan terus, jadi ini kan MK juga tinggal beberapa hari lagi.
Ya, kita belum tahu apakah sesudah MK atau sebelum MK, nanti tergantung hasil komunikasi.
Tapi ada bertemu sama sahabat lama, misalnya sama Bu Mega nggak Pak gitu Pak? Sinyal.
Sih, Pak? Maaf lahir batin ya. Maaf lahir batin.
Ya, kalau pertemuan kan sebagaimana kami sampaikan itu suatu hal yang positif.
Tapi kita juga sangat memahami bagaimana Ibu Mega, PD Perjuangan itu memegang prinsip-prinsip yang fundamental.
Di mana terkait dengan kecurangan Pilpres kan sedang diproses melalui Mahkamah Konstitusi.
Ada juga sidang terkait dengan PT UN.
Sehingga tentu saja momentum kalau pertemuan itu adalah setelah seluruh tahapan-tahapan itu dilakukan.
Yang penting tidak ada persoalan secara pribadi.
Antara Ibu Mega dengan Bapak Prabowo, mengingat secara kesejarahan memang tidak ada masalah.
Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.